Sejak pagi hingga sore hari, Sri Mulyati memasak 1.000 porsi makanan bergizi untuk dibagikan kepada para pengungsi.
Sri yang memiliki usaha makanan ringan di Bogor mengaku telah turun menjadi relawan sejak tahun 2012.
Sri bertugas menjadi juru masak dapur umum di lokasi bencana.
Iya, harus. Karena yang mereka butuhkan itu kan bukan hanya sekedar makanan ya.
Gizinya juga kayak misalnya harus ada ayam atau daging, lauk pauk, sayur kayak gitu tuh harus lengkap gitu.
Ya, kita keterbatasan relawan juga untuk kayak yang bisa masak atau segala macamnya, karena belum ada yang gantiin saya.
Di sini gitu.
Saya butuh relawan juga.
Laki-laki juga yang bisa masak.
Empati dan rasa kemanusiaanlah yang menggerakkan Sri Mulyati datang membantu warga Cianjur.
Meski saat ini sedang dalam kondisi hamil 6
Isi hati saya yang tergerak buat ke sini itu saya sayang sama mereka gitu aja.
Pokoknya nggak tega aja ngeliat mereka kayak gini.
Apalagi pas dari awal saya terjun ke lapangan di sini tuh banyak yang mulai kelaparan juga ya gitu.
Maksudnya dalam artian, dan mereka juga kebingungan mau masak di mana, mau makan di mana gitu.
Harus bantuin mereka gitu.
Jika Sri Mulyati bertugas di dapur, lain halnya dengan Mei Selvia.
Wanita yang sehari-hari bekerja sebagai pegawai lepas ini bercerita baru menjadi relawan saat kejadian gempa Cianjur.
Mei dan rekan-rekannya bertugas untuk mendistribusikan bantuan dan makanan dengan menggunakan motor ke wilayah yang sulit dijangkau dengan kendaraan roda 4.
Mei merasa tersentuh dengan penderitaan yang dialami warga.

dan ini warga cianjur
Kemarin-kemarin lihat di media sosial kondisi Cianjur gimana.
Terus kemarin aku daerah Bogor juga kan rumah, jadi ngerasain juga.
Jadi aku kayak tersentuh aja, kayak pengen ikut gabung juga gitu.
Pengen bantu-bantu juga.
Ya, sedihnya aku semalam juga selama di sini masih ngerasain gempa-gempa susulannya.

Aku ngerasain sendiri takutnya gimana.
Jadi makanya terjun aku biar ngerasain juga.
Apalagi ngelihat korban-korbannya masih beralasan.
Tenda gitu, terpal.
Bahagianya aku cari pengalaman baru, kenalan-kenalan sama warganya juga.
Terus tadi di trek-treknya juga bagi-bagi sembako ke warga-warga.
Hal yang sama juga dirasakan Siti Maimunah.
Setelah lulus dari pendidikan kebidanan,
Munah baru bisa mewujudkan keinginannya membantu masyarakat di lokasi gempa.
Rasa duka diselingi dengan rasa bahagia ketika ia bisa membantu persalinan warga di lokasi bencana.
Sebenarnya ingin jadi relawan ini dari dulu sih, Kang.
Maksudnya dari sebelum adanya ini juga gitu kan, pengen ikutan-ikutan.
Cuman mungkin baru kali ini benar-benar di.
Dukung dan emang ada kesempatannya juga baru kali ini gitu.
Kalau misalkan yang bikin sedih kayak dari pas awal aku datang kan ini posisinya kayak gelap banget ya Kang.
Dari perjalanan itu gelap banget.
Terus kayak ngelihat rumah pun kayak ya Allah hancur banget gitu kan.
Cuman kalau misalkan untuk cerita bahagianya, kemarin aku nolong ibu lahiran.
Kayak bahagia sama sedihnya itu campur aduk gitu loh.
Ada kebahagiaan sama kesedihan juga gitu.
Sri Mulyati, Mei Selvia, serta Siti Maimunah.
Adalah sedikit dari banyak perempuan.
Yang ikut membantu dalam proses penanganan korban bencana di Cianjur.
Mereka berharap seluruh warga bisa mendapatkan haknya.
Dan kembali pulih.
Serta menjalankan aktivitasnya dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Angga Putra, Sidki Irfan, Cianjur, Jawa Barat.